Bentrok antara tenaga kerja lokal dengan tenaga kerja asing dari Tiongkok terjadi di PT Gunbuster Nickel Industry PT GNI di Morowali Utara, Sulawesi Tengah pada Sabtu 14 Januari lalu.
Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauziah mengatakan kericuhan dipicu oleh adanya tuntutan karyawan kepada perusahaan melalui mogok kerja.
Tuntutan mengenai keselamatan dan kesehatan kerja K3, skema pengupahan, dan soal pemutusan hubungan kerja.
Namun pada 18 Januari 2023 di Istana Negara Jakarta, Menaker menyatakan situasi tegang di perusahaan smelter nikel itu sudah kondusif.
Sementara itu, Menteri Investasi Bahlil Lahadalia menyayangkan bentrok yang menelan dua korban jiwa tersebut.
Kepala Badan Koordinasi Penanaman Modal ini meminta agar peristiwa ini tidak diekspos berlebihan ke publik.
Lantaran dapat mengganggu iklim investasi di Indonesia.
Di sela menghadiri World Economic Forum di Davos, Swiss, Bahlil mengatakan timnya sudah melakukan pengecekan di lapangan.
Serta mengajak semua pihak terkait untuk melakukan evaluasi dan mencari solusi bersama.
Bahwa hal ini patut kita sayangkan, ya.
Kita jangan menyalahkan si A, si B, tapi ini adalah sebuah evaluasi kita bersama.
Baik itu adalah masyarakatnya, dalam hal ini karyawan.
Maupun kita juga aparat keamanan, maupun dari investornya juga.
Ya, mudah-mudahan manajemen ya, manajemen.
Ya, ini patut kita sayangkan karena ini akan melahirkan persepsi yang kurang elok.
Jadi saya belum bisa menjelaskan secara detail kenapa masalahnya.
Tapi mari sama-sama kita cari solusi.
Menurut pengamat ketenagakerjaan UGM Tajudin Nur Effendi,
Bentrok berawal dari adanya rekan kerja mereka yang meninggal akibat kecelakaan kerja akhir Desember.
2022. Kemudian ada 12.
Tuntutan lain termasuk soal sistem pengupahan bagi tenaga kerja lokal.
Yang masih menerapkan upah minimum yang menimbulkan kesenjangan.
Dengan upah yang diberikan kepada tenaga kerja asing.
Pekerja lokal berharap upah yang mereka terima berdasarkan kompetensi dan pengalaman bekerja.
Namun 12 tuntutan tersebut menemui jalan buntu dalam pertemuan tiga pihak.
Hingga terjadi mogok kerja pada 14 Januari lalu.
Tajudin menilai tuntutan pekerja lokal tersebut wajar dan layak dipenuhi.
Sebaiknya upah pekerja lokal disamakan dengan upah tenaga kerja asing.
Menyesuaikan pendidikan, keahlian, dan pengalaman bekerja.
Harusnya pemerintah lokal atau juga pemerintah pusat segera mengambil alih.
Karena tidak ada kesepakatan itu, maka bagaimana ini dialognya?
Karena memang perbedaan gajinya kan cukup tajam.
Saya tanya itu kalau upah buruh itu gimana di sana?
Ya upah minimum, Pak, sesuai dengan peraturan pemerintah.
Pertambangan itu agak tinggi dibandingkan dengan pekerja buruh yang lain.
Pertambangan itu katanya sekitar 3.600.
Kalau yang lain itu katanya sekitar 2.000.
Masih ada perbaikan.
Tapi kalau dibandingkan dengan TKA jauh.
Kesenjangan memicu terjadinya konflik terbuka.
Kasus bentrok ini seharusnya menjadi perhatian serius Presiden.
Di tengah rencana pemerintah dalam hilirisasi nikel.
Yang dimulai Juni 2020.
Dengan besarnya devisa negara dari komoditas nikel ini.
Sudah seharusnya lebih dulu dirasakan oleh karyawan dan.
Masyarakat di sekitar industri.
Tim Liputan CNN Indonesia.